Para entrepreneur sukses berkumpul untuk memberikan motivasi dan berbagi ilmu kepada para generasi muda dalam gelaran Young Entrepreneur Summit 2019.
Acara yang digagas oleh Kahmi Preneur ini diadakan di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Lantas seperti apa keseruannya? Berikut liputannya.
Kalian semua di sini mau jadi penonton atau pemain?
Mana suaranya Makassar?
Pastinya hari ini acara akan keren banget karena ini merupakan inisiatif dan inspiratif dari Kami Planner.
Dengan tema Arah Baru Ekonomi Indonesia.
Untuk lebih lanjutnya, kita nggak usah lama-lama.
Kita akan mengundang selaku founder Kami Preneur.
Untuk menyampaikan sambutan.
Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Bapak Insinyur Haji Kamrussamad.
Tepuk tangannya buat Pak Samad.
Apa kabar semua?
Saya sengaja ajak dua anak muda ini.
Di tengah-tengah kita.
Kang Peri tahu nggak?
Ini Johan, ini Bernie. Ya.
Kenapa, Pak? Kok diajak ke atas, Pak?
Nah, ini para kaum milenial.
Khususnya yang ada di Kota Makassar.
Johan dan Bernie ini adalah asli orang Makassar.
Saya pikir orang Korea, Pak.
Ibunya lahir di Rumah Sakit Stella Maris di Makassar.
Dan salah satu anak-anak muda Indonesia.
Yang sekarang bisa berkiprah di dunia internasional.
Di dunia musik internasional.
bapak kan sudah berusia di indonesia ya

Sudah cukup lama berkecimpung di dunia bisnis ya.
Menurut Bapak sendiri bagaimana dunia bisnis saat sekarang ini nih?
Mungkin yang dilihat dari anak-anak kaum milenial yang luar biasa punya usaha-usaha sendiri atau bagaimana?
Kalau dunia bisnis kita sekarang ini sebetulnya sedikit mengalami stagnan.
Karena arah kebijakan pembangunan ekonomi nasional.
Yang bertumpu pada infrastruktur.
Itu tidak mampu menggenjot.
Terhadap pertumbuhan ekonomi daerah.
Dan juga tidak mampu mengurangi angka pengangguran.
Sehingga itu kemudian.
Yang tidak memiliki dampak yang signifikan.
Dalam percepatan pembangunan nasional.
Jadi sekarang pertumbuhannya masih stagnan ya menurut Bapak. Iya.
Karena itu kita akan mendorong millennials.
Yang berorientasi pasar.
Yang tidak mengandalkan APBN dan APBD.
Apalagi tidak mengandalkan utang.
Dalam membangun infrastruktur ini.
Jadi tema Makassar Young Entrepreneur Summit ini, Kang Ferry,
Itu arah baru ekonomi Indonesia.
Maksudnya supaya arah ekonomi ke depan.
Tidak bertumbuh pada utang.
Pembangunan nasional harus bertumpu pada pengembangan entrepreneurship.
Bisa membuka lapangan pekerjaan.
Ini kalau kita lihat di sini.
Para peserta atau yang antusias terhadap Makassar Yes 2019.
Kalau menurut saya ini sangat luar biasa, Pak.
Sampai saya dapat informasi juga di luar bahwa.
Masih banyak sekali yang ingin mendaftar ke sini.
Yang ibaratnya berlomba untuk bisa masuk ke sini.
Tapi memang tidak kita masukin.
Karena kan kalau terlalu masuk kan terlalu rame.
Kita segini aja udah mulai pengap, Pak.
Nah, ini menurut Bapak bagaimana dengan antusiasme
Para warga dari Makassar ini sendiri melihat.
Jadi Penuhnya seperti ini.
Ini Daeng Peri ya.
Kota Makassar ini.
Memang salah satu.
Kota yang banyak menyuplai saudagar.
Dalam sejarah peradaban ekonomi Indonesia.
Banyak lahir saudagar-saudagar hebat di sini.
Itu lahir dan besar di Kota Makassar.
Oh, orang sini asli, Pak.
Kemudian ada juga Pak Jusuf Kalla tentunya.
Beliau adalah seorang saudagar.
Dan masih banyak lagi.
Tokoh-tokoh yang memang lahir dan tumbuh dari sini.
Kita juga melihat bahwa jauh sebelum itu.
Peradaban orang Bugis Makassar.
Khususnya yang ada di Sulawesi Selatan itu.
Punya prinsip yang sangat kuat.
Resopa temmangingi namalomo naletei pammate dewatae. Ya.
Reso patemmangingi namalomo naletei pammase ri dewatai.
Jadi orang Bugis Makassar itu.
Punya prinsip pekerja keras tanpa mengenal lelah.
Dan sekarang Makassar sudah menjadi
Kawasan timur Indonesia.
Juga telah tumbuh.
Ada 200-an produk yang hadir.
Memamerkan dia punya produk.
Dan mereka sudah.
Menggunakan teknologi digital.
Jadi untuk meraih pangsa pasar mereka sudah.
Berbisnis berbasis digital.
Ini kan luar biasa tren yang ada.
Enak juga ya.
Kayaknya kalau tinggal di Makassar ya.
Naluri bisnismennya itu kental sekali.
Kalau tinggal di sini. Setuju, setuju.
Yes, mana tepuk tangannya untuk para influencer terbaik yang ada di hadapan kita semuanya.
Kita berikan tepuk tangan dan sambutannya.
Daniel, tidak munafik bahwa era-era pertama keluar baju clothing lo itu Damn I Love Indonesia. Ya.
Gue termasuk orang yang mengkoleksi baju-baju lo.
Nah, pertanyaan gue, gimana caranya lu bisa konstan tetap berbisnis, tapi lu juga bisa tetap eksis di dunia TV, di sosial media?
Bisa tolong dibagikan kepada teman-teman kita di sini bagaimana caranya semuanya bisa jalan beriringan.
Kalau misalnya kalian pengen punya bisnis, seperti tadi Masnya juga sempat bilang juga, orang gak akan peduli sama bisnisnya itu sekeren apa.
Tapi seberapa besar.
Impact dari bisnis tersebut untuk kehidupan kita semua yang ada di sini, untuk Indonesia.
Jadi kalau misalnya dari gue sendiri, gue pengen banget supaya anak muda Indonesia itu lebih mencintai budaya-budaya lokal Indonesia.
Dan kita bisa memberikan hal tersebut melalui streetwear yang bernama Damn I Love Indonesia.
Atta, bagaimana caranya mengembangkan bisnis di dunia digital?
Bagaimana caranya mengembangkan bisnis kamu di dunia digital dan juga sekitarnya?
Jadi kayak bikin konten.
Ini kalau teriak-teriak gimana dia mau ngejawabnya?
Dia mau denger siap doang.
Kalau bikin konten?
Bikin konten, kalau orang tanya, ini simpel ya.
Ta, gimana sih cara bikin konten?
Satu, bikinlah yang terdekat dari hidup lo.
Nggak usah pikir jauh-jauh.
Usah jauh-jauh.
Gak usah mau jadi kayak dia, kayak dia.
Kayak dia, nggak usah.
Mau jadi kayak Atta gitu, nggak usah.
Jadi diri sendiri.
Mungkin yang terdekat dari hidup kamu.
Kalau bisa kamu bikin syarat pertama nggak boleh karena mau dapat uang.
Karena kamu bakal kecewa dan kamu akan berhenti.
Jangan kita yang ngejar uang, tapi biar uang datang kepada kita.
Bikinlah yang kamu suka, jadilah diri kamu sendiri.
Jangan memikir bahwa itu harus mendapatkan uang.
Waduh, keren banget.
Artinya itu tadi.
Jangan mau jadi.
jangan mau jadi lintar
Jangan mau jadi Beyonce.
Terinspirasi boleh, tapi jadi diri sendiri.
Aga tu kareba?
Aga tu kareba?
Tadi kita sudah membahas tentang bagaimana jadi pengusaha harus ada komitmen.
Nah, yang paling penting ini, Pak.
Bagaimana caranya antara komitmen dan niat itu harus terus jalan beriringan sampai di titik kesuksesan itu tadi?
Jadi persahabatan itu adalah kunci utama di dalam membangun usaha.
Karena pelaku-pelaku usaha itu selalu membangun usahanya bersama-sama.
Membangun joint venture, patungan.
Jarang sekali pengusaha-pengusaha itu lahir dengan diri.
yang harus selalu berpikir dengan dirinya sendiri
Udah ada yang nonton belum filmnya Nyi Roro Kidul?
Udah tayang belum sih?
Jangan lupa tuh mulai tayang di bioskop.
Anda sibuk ya, Mbak?
Mulai dari urusan rumah tangga.
Ngurus Bapak Andika.
Kemudian masalah kosmetik-kosmetik.
Makanan-makanan mulai dari restoran Lurik.
Maruk banget.
Sampai Ya, gue bingung.
Gimana itu caranya coba?
Di sini siapa yang berdagang?
Berdagang itu kata lainnya tuh bisnis.
Jadi kamu tuh businesswoman sebenarnya.
Jadi business woman, businessman itu bukan hanya yang punya perusahaan gede, tinggi dengan income miliaran rupiah.
Yang income masih ratusan ribu juga itu bisnis.
Ya, jadi jangan pernah takut untuk memulai bisnis.
Dan aku pun.
Cuman memang kalau aku tuh paling gak bisa nyimpen ide lama-lama.
Jadi kalau misalnya pulang dari sini nih terus punya ide bikin apa, bikin apa, itu pasti langsung aku catat di handphone.
Di note-nya dicatat pengen bikin ini, ini, ini, ini.
Jadi idenya itu tuh nggak keburu hilang.
Kadang-kadang kita itu sebagai manusia udah terlalu banyak yang kita kerjain.
Punya ide tapi udah terlupakan begitu aja.
Jadi kalau teman-teman di sini ngerasa punya satu ide yang memang brilian,
Dan tidak pengen seperti siapa-siapa seperti Atta tadi.
Langsung catat dan konsultasikan ke orang-orang yang mungkin sudah berpengalaman.
Di sini kan banyak banget di depan kita yang udah berpengalaman.
Gak ada salahnya langsung ditanyain ke Mas Erwin misalnya. Ya.
Jadi pasti itu bisa menjadi satu masukan buat kita semua yang ada di sini.
So kita di sini bukan hanya ngumpul-ngumpul aja tanpa ada manfaatnya.
Kita di sini juga belajar yang ada di panggung ini sebagai entrepreneur yang sudah berpengalaman.
Kalian pun bisa belajar dari pertemuan hari ini.
Jadi semoga pulang dari sini ada manfaat.
Ada suatu yang positif yang bisa kalian bawa ke rumah.
Itu aja. Terima kasih. Amin. Terima kasih, Usi. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
Bring me down, can't nothing bring me down. Your love is too high to bring me.
Happiness is you. Hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do. Come on. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Saya happy bisa bertemu dengan teman-teman anak-anak muda.
Milenial Makassar yang oke, oce banget.
Teman-teman, mana suaranya nih?
Udah pada makan belum?
Ya, berjuta-juta kisah lahir di Makassar.
Lahir di Makassar.
Waktu kecil saya dengar cerita para pelaut yang melegenda.
Tentang para saudagar yang dalam perantauannya jadi roda utama ekonomi bangsa kita.
Jiwa pemberani itu, teman-teman, lahir dari sebuah dedikasi.
Tumbuh dalam kepercayaan diri.
Berbuah dalam kerja keras tiada henti.
Ya, Makassar memang punya banyak cerita.
Tetapi cukup satu kata untuk gambarkan jiwanya.
Sekali layar berkembang, pantang biduk surut ke pantai.
Ewako, lebih baik tenggelam daripada balik haluan.
Itulah warisan semangat nenek moyang kita.
Karena kapal yang berlabuh di pelabuhan itu memang aman.
Tapi bukan itu tujuan dibuatnya kapal.
Seperti kapal pinisi.
Kapal pinisi dibuat untuk mendaki ombak.
Menembus badai dan mencapai pantai-pantai jauh di seberang.
Tantangan karena di sanalah orang-orang hebat.
Orang-orang tangguh dan orang-orang kuat dibesarkan.
teman teman ada apa
Teman-teman adalah jalan pintas.
Saya mau tanya di sini.
Adakah teman-teman jalan pintas untuk sukses?
Adakah jalan pintas untuk sukses?
Mau tahu jawabannya?
Setiap kita harus menempa diri.
Lewat tantangan-tantangan yang menghadang.
Semakin besar tantangannya, semakin kuat kita harus hadapi.
Pelaut itu tangguh bukan karena laut yang tenang.
Tapi ia tangguh karena badai, karang dan gelombang.
Teman-teman adalah para pewaris sejati jiwa para pelaut kita.
Jiwa para pejuang.
Dalam bahasa kekinian, saya sebutnya sebagai one way ticket.
Sekali tekad terucap, pantang kita surut sebelum tujuan tercapai.
Seperti yang hadir di tengah-tengah kita, sahabat saya.
Tepuk tangan untuk Erwin Aksa.
Bro Erwin ini adalah teladannya Ewako.
Tumbuh di tengah keluarga pengusaha.
Tetapi sejak usia belia dia sudah pergi dari rumahnya.
Erwin hanya harus ngekos di Bandung.
Selesaikan sekolahnya di SMA 3 Bandung.
Tantangan baru memanggilnya.
Berangkatlah ia kuliah di negeri orang.
Ketika pulang ke Indonesia, bukan kursi nyaman yang disiapkan.
Erwin malah harus mulai mati-matian kerja dari bawah.
Jadi karyawan dealer Mitsubishi di sini di Makassar.
Erwin Aksa adalah manifestasi dari jiwa pelaut pemberani.
Tepuk tangan untuk sahabat kita Erwin Aksa.
Beliau juga adalah manifestasi mental saudagar yang tidak kenal musim.
Dibanding Erwin, saya agak telat pergi dari rumah kita.
Cita-cita saya saat lulus SMA, ini boleh sedikit cerita tentang masa lalu saya.
Saya cita-citanya ingin kuliah di Fakultas Ekonomi UI.
Tetapi ayah berikan saya selembar tiket.
Selembar tiket berangkat ke Amerika.
Hanya selembar tiket pergi tanpa tiket pulang.
Kesempatan kedua, saya mendapatkan beasiswa untuk lanjut studi master saya.
Dari kantor tempat saya bekerja ke negeri yang sama di Amerika.
Awalnya itu terlihat seperti tiket pulang pergi.
Ternyata walaupun dijamin oleh beasiswa.
Tiba-tiba di tengah studi, kantor di mana saya bekerja harus tertimpa masalah.
Harus terkena krisis di tanah air.
Saya kembali memegang selembar one way ticket.
Demi kelanjutan kuliah, saya harus bekerja.
Sempat terpikir untuk jadi tukang cuci piring.
Untungnya saya dapat kesempatan menjadi asisten laboratorium di kampus.
Dengan gaji

Saya alhamdulillah ternyata diberi tawaran berikutnya.
Pekerjaan sebagai pembimbing, tutor.
Dengan gaji lebih tinggi, 6 dolar per jam.
Tantangannya ini adalah sebuah tantangan yang menjadi peluang.
Dan hasil tidak pernah membohongi usaha.
Segala puji pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya berhasil lulus.
Dengan predikat sangat memuaskan.
Kembali ke tanah air.
Saya mendapati perusahaan saya bekerja sudah bangkrut.
Lalu saya bekerja sebagai manajer investasi.
Sempat mengalami kejayaan di usia muda.
Tetapi itu tidak lama.
Badai krisis menghantam setiap mimpi kita pada masa itu.
Bukan hanya perusahaan yang dilanda gelombang krisis.
Saya pun ditebas oleh badai.
Seluruh tabungan pupus dari investasi.

Teman-teman, apa yang saya pelajari dari pasang surut perjalanan hidup ini?
Adalah sebuah pribadi yang tangguh terbangun dari sikap hidup kita.
Jangan pernah berbelas kasihan pada diri sendiri.
Karena kalau kita lembut pada diri sendiri, maka dunia akan kejam kepada kita.
Jangan mudah menyalahkan orang lain.
Kita banyakkan nyalahin orang lain atau nyalahin diri sendiri?
Jangan banyak menyalahkan orang lain.
Karena kalau kita selalu merasa benar, maka kita tidak akan pernah bisa memperbaiki diri sendiri.
Jangan mudah tergoda pada segala sesuatu yang instan.
Karena sesuatu yang mudah didapat biasanya akan mendatangkan mudarat.
Jangan pernah terjebak pada zona nyaman.
Setiap kali teman-teman mencapai target yang ditetapkan, ciptakanlah tantangan-tantangan baru.
Ciptakan tantangan baru.
Kalau teman-teman bisa sukses sekarang, teman-teman harus menantang diri sendiri.
Bagaimana mendorong agar lebih banyak orang-orang sukses seperti teman-teman sekalian.
Semakin banyak anak muda yang sukses, semakin besar kesempatan kita untuk menciptakan
Generasi emas Indonesia. Teman-teman para
semakin banyak anak muda yang sukses semakin besar kesempatan kita untuk menciptakan gaya

Apa kabarnya entrepreneur muda?
Indonesia membutuhkan jiwa-jiwa pemberani demi menciptakan lebih banyak lapangan kerja.
Bangsa ini memerlukan tangan-tangan terampil yang mampu mendorong dan meningkatkan daya beli masyarakat.
Ibu Pertiwi memanggil teman-teman semua.
ibu pertiwi memanggil teman teman semua
Curahkan seluruh perhatian agar nantinya masyarakat tidak lagi kesulitan karena harga-harga kebutuhan pokok yang tinggi.
Harga-harga sekarang turun atau naik?
Belanja murah atau mahal?
Biaya hidup turun atau naik?
Listrik turun atau naik?
Insya Allah dengan kekuatan kita sendiri.
Kita akan hadirkan solusi.
Demikian juga ada kawan-kawan yang hadir di Makassar siang ini.
Harus menjadi inspirasi kita.
Kita sambut Daniel Mananta.
Ia yang berani merintis usaha fashion kreatif.
Tepuk tangan untuk Daniel.
Bermodal idealisme sebelum jadi VJ dan pengusaha.
Bro Daniel 3 tahun bekerja di toko baju milik ayahnya.
Dan kini Damn I Love Indonesia jadi brand yang ngehits di

Kita sambut juga Usi pemberani lainnya.
Mana suaranya buat Srikandi kita?
Sudah menjadi serial entrepreneur.
Menebar ragam bisnis kuliner di Cirebon, juga di Batam dan di Jakarta.
Merambah usaha kosmetik sampai properti.
Berjuang sejak muda demi keluarga.
Dan siapa sih yang nggak kenal sama siapa yang terakhir?
Sulung keluarga Halilintar.
Bang Atta sukses juga karena keberaniannya untuk terus konsisten.
Saya tadi bertanya sama beliau,
Apa kuncinya menjadi konten kreator yang hebat?
Dan beliau sampaikan semua harus direncanakan.
Menjadi King of YouTube.
Itu butuh perencanaan.
Nomor wahid se-Asia Tenggara.
Nah, kita lihat.
Jangan sampai kita terjebak pada zona nyaman.
Seperti para champion pemberani ini.
Tidak mau terjebak di zona nyaman.
Kebebasan hanya bisa ditebus dengan keberanian.
Keberanian pelaut di masa lalu.
Saya alhamdulillah telah memulai di Jakarta melalui gerakan Oke.
Tangannya semua di atas.
Lagi di atas, oke.
Tangannya di atas, oke.
Di Jakarta 2.
Tahun telah berlalu.
Telah melahirkan banyak sekali pemberani yang memulai usaha.
Sudah 90 ribu pegiat OKOC di Jakarta.
Dan kita berhasil bangun ekosistem wirausaha.
Hari ini di Makassar, yes.
Kita melihat momentum Festival Anak Muda.
Lebih pengusaha tadi hadir.
Untuk meramaikan Festival OKOC.
Tepuk tangan untuk 200 pengusaha tadi.
Saya ketemu Pak Sarjan dari Otokopi.
Di Otokopi disampaikan bahwa.
otokopi disampaikan bahwa
Hanya maju, tapi masih kesulitan mendapatkan permodalan.
Melalui OKOC kami pastikan mencetak teman-teman.
Untuk menjadi entrepreneur-entrepreneur sukses.
Dan teruntuk kalian yang sulit dapat akses peluang kerja.
Hari ini kita harus memberikan solusi.
Yang susah dapat kerja.
Saya mau tanya, dapat kerja sekarang gampang atau susah?
Nyari kerja di Makassar, di Sulawesi Selatan.
Gampang atau susah?
Atau susah banget?
Kalau susah banget ngapain nyari lapangan kerja?
Kenapa nggak ciptakan lapangan kerja sendiri?
Kenapa nggak kita hadir di rumah-rumah siap kerja?
Tempat para pemberani berkumpul.
Dan saling menempa diri.
Melalui Rumah Siap Kerja.
Teman-teman dapat bimbingan karir.
Dan kemudahan akses untuk dapatkan pekerjaan, pelatihan, dan beasiswa.
Semua manfaat dalam satu atap rumah siap kerja.
Saya hakul yakin di Makassar ini pembangunan akan semakin baik.
Dan jawabannya adalah Ewako.
Jawabannya adalah
Saya ingin bertanya, Pak.
Langsung saja pada intinya, Pak ya.
Kan begini Pak.
Dunia kesehatan, Pak.
Saya sedang menempuh pendidikan kesehatan, Pak.
Pendidikan Ilmu Kesehatan.
Sekarang itu banyak sekali dari ilmu-ilmu kesehatan itu yang menganggur, Pak.
Nah, contohnya misalnya saya Pak dari tenaga medis kebidanan.
Itu kami seorang bidan tidak bisa bekerja tanpa adanya STR.
Sedangkan ini STR.
STR itu harus.
Harus ada kalau kita lulus UKOM, Pak.
Kebanyakan kami yang setelah lulus dari pendidikan kebidanan itu menganggur, Pak.
Karena tidak lulus UKOM dan tidak memiliki STR.
Nah, pertanyaan saya, bagaimana cara Bapak untuk menanggulangi hal tersebut atau UKOM tersebut?
wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kalau saya perhatikan ini rata-rata curhat, Pak Sandi.
Ini Pak Sandi Uno loh, bukan Mamah Dedeh loh.
Kok dicurhatin? Ya nggak apa-apa.
Ya nggak apa-apa kalau Bapak kan selalu ada solusi begitu.
Di setiap masalah pasti ada solusinya.
Untuk adik saya, Andi Herawati, ini sudah menjadi sebuah tugas bagi kita ke depan.
Memastikan anak-anak muda mendapatkan peluang pekerjaan.
Dan banyak di bidang kesehatan.
Sistem kesehatan kita sebetulnya membutuhkan tenaga-tenaga medis.
Oleh karena itu kami hadirkan Rumah Siap Kerja untuk anak muda.
Gunanya menghubungkan pencari lapangan kerja seperti anak-anak yang baru lulus.
Dengan pemberi lapangan kerja seperti rumah sakit-rumah sakit.
Maupun lembaga-lembaga kesehatan yang lain.
Kita akan beri keterampilan.
Kita akan beri bantuan.
sehingga mendapatkan kemampuan
Sehingga mendapatkan sertifikasi yang diperlukan.
Itu yang kita hadirkan dengan Rumah Siap Kerja.
Insya Allah akan hadir juga di Makassar.
Udah ready buat Afgan?
saya juga siap
Semoga gelaran Young Entrepreneur Summit 2019 bisa menginspirasi Anda, terutama generasi muda, untuk menghasilkan usaha kreatif dan menciptakan lapangan kerja baru.
Sekian Makassar Young Entrepreneur Summit 2019. Nantikan rangkaian acara Young Entrepreneur Summit di kota-kota lainnya.
Saya Diana Dwika undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa.